Setelah dinyatakan negatif COVID-19, aktris yang menjadi penyintas COVID-19.
Pevita Pearce membagikan foto dengan pose sedang berolahraga di laman Instagram pribadinya.
Aktris Tia Ariesta juga mengunggah video yang memperlihatkan sedang berlatih kebugaran saat menjalani isolasi mandiri.
Untuk menjaga tubuh tetap fit, setiap pagi Nesa rutin berolahraga.
Ibu rumah tangga ini kerap bersepeda dan berjalan kaki di sekitar rumahnya.
Namun saat terpapar COVID-19, mau tak mau ia melakukan isolasi mandiri.
Sesekali ia pun berolahraga ringan.
Terbebas dari virus corona, Nesa tak lantas lepas dari olahraga.
Meski demikian, efek long COVID yang dirasakan membuatnya butuh beradaptasi agar bisa berolahraga seperti sedia kala. Olahraga masih.

Juga muter-muter 10 kilo atau keluar. Coba untuk tetap aktif gitu ya, walaupun di kamar aja gitu kan. Aku online lihat YouTube olahraga, tapi baru 10 menit udah capek. Capek, terus aku istirahat dulu, terus lemes kan, minum yang banyak.
Olahraga lagi sampai benar-benar pengen tahu gitu, penasaran.
Katanya orang kan cepet capek ya, 30 menit, oh oke, udah berarti emang 15 menit aja gitu udah capek.
Udah 30 menit aja aku coba gitu.
Pasca isolasi akibat terpapar COVID-19, badannya mudah letih.
Perlahan tapi pasti, karyawan swasta ini bersepeda dengan durasi bertahap.
Secara psikis kan juga melalui isolasi panjang kan juga secara psikis inilah ya drop juga kan.
Akhirnya cobalah saya pakai buat sepedaan. Kalau kenceng gimana, terus kalau jarak jauh gimana, ternyata pernapasannya nggak ada.
Dokter spesialis olahraga Andika Rospati menyebut,
Aktivitas fisik berupa mobilisasi dan olahraga ringan bagi penyintas COVID-19 sangat disarankan.
Andika juga membagikan tip berolahraga bagi penyintas COVID-19.
Di antaranya dilakukan dengan cara tidak diforsir.
Dimulai dengan berjalan kaki santai 10 sampai 15 menit setiap hari.
Jika tidak ada keluhan seperti sesak nafas dan nyeri tubuh,
Durasi jalan kaki naik menjadi 20 hingga 30 menit.
Seminggu kemudian, olahraga bisa ditingkatkan menjadi jalan kaki cepat.
Menit, lalu ditingkatkan lagi menjadi semi jogging atau lari-lari kecil.

Apabila tubuh sudah dapat beradaptasi,
Para penyintas COVID-19 bisa kembali berolahraga dengan intensitas tinggi.
Seperti berlari cepat, lompat tali, dan angkat beban.
Dengan tetap memonitor kondisi tubuh.
Mereka disarankan menghentikan olahraga jika mengalami gejala mual.
Pusing, sesak napas, nyeri dada, dan nyeri otot.
Yang menjadi penanda tubuh belum sepenuhnya siap beraktivitas.
Tim Liputan, CNN Indonesia.